Ya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menerima usulan Badan Pra Pengelola Transportasi Jabodetabek.
Untuk memajukan jam pemberlakuan aturan ganjil genap di ibu kota.
Uji coba pengaturan nomor ganjil genap dimulai pada Senin hari ini 23 April.
Uji coba penerapan aturan ganjil genap di jalan protokol ibu kota dimulai pukul 6 hingga 9 pagi.
Menurut Wakil Kepala Dishub DKI Sigit Wijatmoko.
Penerapan aturan ganjil genap akan berdampak positif karena bisa mengurangi kemacetan hingga 20%.
Sigit menambahkan selama uji coba pengaturan waktu ganjil genap tidak akan dilakukan penilangan terhadap pengendara.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan uji coba penambahan jam peraturan ganjil genap.
Di Jalan Protokol Jakarta ini akan dimulai pada Senin 23 April dan diberlakukan selama satu minggu.
Ya, mulai hari ini uji coba perubahan.
Waktu ganjil genap dilaksanakan.
Untuk mengetahui informasinya sudah ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia, Mutia Wiro Sastro di Jakarta.
Good morning Mutia, memang saat ini masih berlaku ya kalau Anda pantau jika dibandingkan mungkin sebelum jamnya dimajukan.
Seperti apa pantauannya?
Good morning Prabu Daniar, sudah kira-kira 1 jam 45 menit berselang setelah hari pertama.
Uji coba untuk penambahan waktu penerapan ganjil genap di kawasan Sudirman Thamrin.
Sepantauan saya, Anda bisa lihat di belakang saya ini adalah kawasan Sudirman Thamrin, tepatnya di depan Bundaran HI.
Begitu kita lihat bahwa kendaraan masih ramai lancar.
Dari pukul 6 tadi memang kendaraan masih lebih lancar dari ini sekitar 30 sampai 40 km per jam.
Namun kembali lagi masuk ke pukul 8 pagi ini mulai padat begitu Daniar dan Prabu.
Namun dibandingkan dengan hari-hari biasanya yang biasanya dimulai
Pada pukul 7 untuk ganjil genapnya sendiri biasanya memang lebih padat begitu dari pukul 7.
Nah, bisa dilihat di sini Daniar dan Prabu, memang untuk penerapannya sendiri seperti tadi laporan Anda sebelumnya.
Kali ini sampai 2 minggu ke depan, yaitu sampai 4 Mei 2018, Senin sampai Jumat masih berupa sosialisasi saja.
Dengan adanya sosialisasi sehingga dari pukul 6 sampai 7 masih merupakan sosialisasi himbauan kepada masyarakat.
Dan juga diberikan pula pamflet brosur.
Dan juga ada videotron mini begitu yang dilakukan oleh Dishub DKI Jakarta untuk mengingatkan kepada masyarakat seperti apa penerapannya bahwa ditambahkan.
Dimajukan jamnya dari pukul 6 sampai pukul 10.
Diingatkan kembali untuk ganjil genap di sore hari, jam pulang kerja sore hari tetap yaitu dari pukul 4 sampai pukul 8 malam.
Sosialisasi berjalan lancar sebelum tadi pukul 6 juga satuan gabungan dari Ditlantas, Kasubdit Dikyasa.
Dari Polda Metro Jaya dan juga dari
BPTJ tadi melakukan apel gabungan karena 2 minggu ini tadi kami telah melakukan wawancara pula oleh Kepala BPTJ Bambang Prihartono mengatakan bahwa untuk fokus 2 minggu ini lebih kepada sosialisasi kepada masyarakat.
Ada dua capaian yang ingin dicapai dan juga dua alasan mengapa akhirnya dimajukan jamnya.
Daniar dan Prabu, kita tahu bahwa satu bulan belakangan ini sudah ada sosialisasi, kemudian sudah ada penerapan pula ganjil genap di ruas-ruas jalan tol kota-kota penyangga di Jakarta seperti Cikampek lewat gerbang tol Bekasi Barat.
Kemudian Jagorawi lewat gerbang tol Cibubur dan juga Jakarta Tangerang lewat gerbang tol Kunciran.
Dengan adanya ganjil genap di ruas-ruas jalan tol tersebut, ini disinyalir ternyata setelah adanya evaluasi LHR atau lalu lintas harian rata-rata, ternyata di titik-titik tersebut ada penumpukan di kantong-kantong tol seperti di Cawang Taman Mini dan juga di Tomang, Jakarta Barat.
Dengan adanya seperti ini, diharapkan dengan adanya penambahan jam ganjil genap di jalan protokol, diharapkan.
Pola berkendara masyarakat dan juga pola masyarakat untuk menggunakan kendaraan umum menjadi berubah, menjadi lebih pagi misalnya pola berkendara masyarakat dengan adanya ganjil genap di jalan protokol menjadi pukul 6, masyarakat ibarat kata tidak menggampangkan untuk biasanya jam 7, jadi tidak menggampangkan untuk berkendaranya mungkin untuk keluar rumah mungkin nanti saja setelah jam 6, misalnya seperti itu.
Dengan adanya pola berkendara yang berubah, diharapkan untuk kemacetan-kemacetan yang biasanya disinyalir di titik-titik keluar jalan tol.
Menuju ke jalan protokol di Jakarta Pusat sampai Jakarta Selatan ini diharapkan akan dapat mengular.
Jadi ibarat kata untuk membagi beban-beban kendaraan yang biasanya mengular di sepanjang jalan tol.
Kita lihat nanti seperti apa perkembangannya Prabu Daniar, dan Pak Bambang juga tadi telah menyampaikan pula bahwa ini juga mengikuti harapan dari Kementerian Perhubungan menjelang Asian Games 2018.
Kita tahu nanti pada Juli Agustus nanti diharapkan adanya paket-paket kebijakan yang nantinya dari Kementerian Perhubungan tentunya yang nantinya akan diterapkan.
Pula di jalan-jalan protokol di Jakarta yang nantinya juga akan diterapkan seiring dengan kesuksesan, apakah sukses atau tidak ganjil genap yang dimajukan di jalan protokol.
Kita akan tunggu nanti kira-kira bukan cuma di Sudirman Thamrin saja, tapi diharapkan bisa diimplementasikan pula di jalan-jalan protokol lainnya untuk ganjil genap dimajukan dari pukul 6 sampai pukul 10.
Daniar dan Prabu.
Ya baik, Mutia Wiro Sastro, terima kasih atas informasi yang sudah Anda berikan.